Gue lagi kesel banget nih. Kesel sama siapa?

Soalnya gini ya, kemarin itu pas gue lagi jalan sama dia, dia nerima telepon dari cewek depan gue. Depan gue ya, catet. Hah? Mondi kayak gitu? Ih, kok nyebelin? Tapi dia bilang nggak ceweknya tuh siapa gitu? Dia bilang nggak ini gebetan
Punya gebetan, ngapain juga coba dia ngajakin gue pura-pura punya pacar kan? Ya karena dia.
Punya gebetan baru. Kalau menurut gue sih ya, Rai, kita kan udah kenal lama.

Mondi akan ngertiin.
Lo daripada.
boy kamu katanya berantem lagi ya sama bang kobar
Kalau lo emang udah memilih jalan seperti ini.

Sendiri-sendiri. Iya, kalau menurut gue sih, Rai, ada baiknya lo belajar buat move on, belajar buat ngiklasin Mondi. Gue sih pengennya ya, gue pengen banget bisa liat lo punya cowok baru. Lo belajar lah buka hati.
Lo buat cowok baru. Ya, tapi kalau emang lo udah ngerasa siap.
Aja kalau lo udah bulat banget buat ikhlasin Abah sama Tante Rengganis. Ada benernya juga sih yang mereka bilang. Tapi gue kok kayak baru.
Nyadar banget ya kalau hati gue masih belum.
Belum benar-benar ikhlas untuk ngelepas Mondi.

Kamu ke rumah ya. Tapi Ayo deh, please. Mama kangen banget nih. Ya udah deh kalau gitu, Tante. Tapi habis Raya pulang sekolah ya. Oke. Mama.

Rai, Boy berantem sama Kobar. Kok dia gak ngomong apa-apa sama gue ya? Ya kalau setahu gue sih gitu, Re. Soalnya kemarin pas Abah ada.
kalo bisa waktu dia jemput lo ketemu sama lo lo usir aja langsung gak apa apa kok

kalo bisa waktu dia jemput lo ketemu sama lo lo usir aja langsung gak apa apa kok

Udah coba bikin kita damai lah. Cuman Bang.
Kobar itu tetap nyerang kita. Iya, Rek.
Boy itu nggak ngasih perlawanan sama sekali. Boy cuma ngindar-ngindar gitu. Tuh kan, Ray, lo denger sendiri.
Ya sebenarnya sih kasihan juga ya Raya.
Karena dia pasti bingung banget.
Tapi Ray, menurut gue kayaknya gak ada salahnya deh kalau kita berhati-hati.
Karena kan kita nggak.
Tahu Bang Kobar ini punya maksudnya kayak gimana atau punya rencana apa.
Iya, Ray, gue tuh takutnya dibalik semua ini tuh ada sesuatu.
Kayak gue takutnya ada udang di balik batu.
Maaf banget nih guys, bukannya gue gak percaya sama lo semua ya.
Tapi gue liat sendiri kok kalau misalkan Boy sama temen-temen emang salah sama Om Kobar.
Om Kobar emang jahat ke orangnya.
Ya buktinya dulu aja Om Kobar pernah jahatin abah gue kan.
Tapi selama gue bareng sama Om Kobar, gue gak pernah tuh ngerasain itu.
Yang ada gue ngerasain kasih sayang dia kayak dia ngurus anaknya sendiri.
Dan gue juga terima alasan Om Kobar kok.
Gue udah denger sendiri dari Abah kenapa Om Kobar bisa sesayang ini sama gue.
Dan emang Om Kobar itu cinta banget sama almarhum nyokap gue. Dan